Dinamika politik jelang pilkada serentak di beberapa daerah turut berimbas mempengaruhi konstelasi politik nasional.
Jawa Timur menjadi salah satu kunci daerah kunci yang tengah banyak dibahas dan diperebutkan.
Beberapa calon kuat diprediksi akan melenggang dalam pertarungan panas tahun depan.
Lalu sebagai basis terbesar warga NU atau Nahdlatul Ulama.
Seberapa mungkin dukungan struktural dan juga kultural ormas Islam paling besar di Republik ini akan berpengaruh bagi kemenangan calon?
Nah, untuk menjawabnya dan membahasnya sudah bersama saya.
Dua orang analis politik senior, ada Bang Sirojudin Abbas, Direktur Program dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Bang Abbas sudah datang melewati kemacetan Jakarta.
Meskipun ini tanggal muda tapi tetap macet Jakarta ya Prof ya.
Kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik senior dari Presiden University yang juga sangat mengetahui ini.
Tipologi dan anatomi dari politik Nahdlatul Ulama.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang.
Saya akan mulai ke Bang Abbas dulu.
Ini menjelang Pilkada Jawa Timur.
Jawa Timur menjadi salah satu daerah yang kemudian banyak dibahas, disoroti oleh publik di Pilkada serentak 2018.
Kalau melihat dinamika terkininya, prediksi Anda kemudian dinamikanya.
Anda melihat ada sesuatu yang baru, menarik, atau Anda justru dejavu di
Seperti dejavu dari pilkada-pilkada sebelumnya. Ya.
Saya kira ada yang menarik.
Pertama, saya kira di internal partai partai yang punya basis NU.
Kelihatannya sedang gamang betul situasinya saat ini.
Meskipun Gus Ipul kelihatannya berusaha cukup keras untuk merangkum dukungan NU.
Tapi kelihatannya tidak begitu.
Karena penting dimengerti juga bahwa NU ini menjadi basis bukan hanya untuk PKB.
Tapi juga partai-partai yang lain.
Itu yang nggak bisa dilupakan.
Jadi NU ini milik bersama di Jawa Timur itu ya?
Saya kira begitu.
Di NU Jawa Timur ya ada yang di Golkar, ada yang di Nasdem, ada yang di partai-partai yang lain, termasuk di PDIP.
Oleh karena itu upaya PKB untuk mengkonsolidasi dukungan NU saya kira sulit dilakukan.
Dan ini terbukti lihat dari misalnya kecenderungan Bu Hovifah yang mulai digadang-gadang oleh sejumlah partai politik.
Salah satunya ada Nasdem, ada Golkar, lalu berikutnya saya dengar ada P3 gitu.
Dan itu menunjukkan bahwa.
Bahwa NU itu sangat terbuka.
Meskipun saya kira mereka juga mengerti konsekuensinya dari perpecahan di internal NU.
Tapi yang menarik, siapa pun calonnya, apakah Gus Ipul, apakah Bu Hovifah atau yang lain yang sedang dibahas di PDIP malam ini.
Saya kira tidak akan jauh dari span of control dari presiden.
Saya kira.
Faktor presiden juga perlu diperhitungkan.
Bukan faktor presiden diperhitungkan.
bukan faktor presiden diperhitungkan
Itu akan menguntungkan buat presiden.
all the presidents men kira kira gitu lah

Dalam hal ini presiden yang bisa mengkontrol atau mengkondisikan atau akumulasikan kekuatan NU di sana atau sebaliknya justru malah?
Buat presiden sendiri.
Saya kira enggak.
Yang penting itu adalah bagaimana supaya untuk kepentingan.
Saya kira Jawa Timur ini kunci untuk 2019.
Maka cara memandangnya.
Gitu. Saya kira harus melampaui lokal Jawa Timur.
Tapi harus melihat di prospek pertarungan 2019.
Di 14 yang lalu Jawa Timur itu jadi penentu kemenangan Pak Jokowi.
Oleh karena itu sangat tidak mungkin kalau Jawa Timur akan dibiarkan begitu saja bertarung secara terbuka.
Oleh karena itu kelihatannya siapa pun yang bertarung, sejauh mereka punya komitmen dan ada di barisan yang akan mengamankan pertarungan presiden di 2019.
Saya kira terbuka.
Dan saya kira kalau lihat figur-figurnya.
PDIP sudah jelas lah, nggak mungkin tidak menyokong agenda presiden.
Tapi kalau Gus Ipul dan Bu Hovifah saya kira di lingkaran itu juga.
Oke, jadi semuanya all the president men. Jadi
Tapi sebelum saya ke Prof Ikam.
Anda lihat, Anda tadi sudah mengatakan bahwa NU disebut pertama kali oleh Bang Abbas.
Selain NU mungkin faktor faktor apa saja yang kemudian bisa sangat berpengaruh dalam konstelasi dan pemenangan di Jawa Timur sendiri sih?
Saya kira abangan masih kuat.
Jawa Timur kan terbelah.
Hasil 2014 kemarin itu menunjukkan pembelahan yang begitu terbuka.
PDIP saya kira hanya memperoleh sedikit sekali di bawah PKB.
Itu menunjukkan basis-basis PDIP di Mataraman, ya mulai dari Trenggalek saya kira sampai Blitar sana.
Itu basis PNI dan basis PDIP yang cukup solid.
Boleh kita sambil tampilkan Bang Abbas sambil menjelaskan.
Boleh kita tampilkan bagaimana komposisi suara di Jawa Timur sendiri terkait dengan Pileg 2014 yang lalu.
Yang kemudian mengkomposisikan kursi kursi di parlemen Jawa Timur.
Sambil dijelaskan juga bagaimana, jadi memang tidak hanya faktor NU atau kesantrian.
Dan saya kira partai partai yang lain pun juga akan berebut di basis basis kultural itu.
Mungkin ada sedikit yang berbeda.
Mungkin di Madura, Madura punya karakteristik sendiri.
Meskipun NU tapi juga di Madura kan punya big man big man sendiri di lokalnya gitu.
Yang sering kali tidak selalu bisa sejalan dengan kehendak para pemain di Pulau Jawa gitu.
Dan di Madura sendiri punya game yang mereka pegang secara kultural.
Oleh karena itu mungkin harus dilihat komposisi pertarungannya itu tidak hitam putih.
Antara misalnya basis abangan atau basis santri NU gitu.
Karena Madura harus dilihat sebagai satu faktor sendiri.
Dan Madura itu kan bukan hanya di Pulau Madura.
Tapi Madura ada juga di Tapal Kuda, saya kira juga besar juga populasinya.
Dan saya kira harus dipertimbangkan siapa saat ini yang bisa mengakses jaringan di kelompok kultural itu.
Jadi kurang lebih ada tiga faktor kekuatan utama.
Tentu saja santri NU, kemudian faktor abangan tadi di mana PDI Perjuangan menjadi partai nomor 2 terbesar.
Dan ketiga faktor Madura ini Prof Hikam juga harus jelaskan di faktor Madura seberapa penting juga.
Kalau kita bicara mengenai tadi Bang Abbas meng-highlight dari awal bagaimana peran Nahdlatul Ulama.
Dalam menentukan konstelasi politik Jawa Timur.
Dalam perspektif Anda, seberapa penting Nahdlatul Ulama dan seberapa besar perannya untuk menentukan siapa yang menang dan siapa yang kalah?
Ya, kalau saya selalu melihat bahwa peran atau pengaruh dari Nahdlatul Ulama dalam pilkada, dalam pemilihan umum, dalam pilpres itu dinamis ya Mas ya.
Bahkan kalau bisa dilihat juga bukan hanya itu.
Tapi mulai dari bawah pemilihan kepala desa.
Pemilihan bupati dan selanjutnya itu harus juga dimasukkan dalam hitungan dan karena itu dinamis.
Jadi bahwa NU dan Nahdliyin itu punya pengaruh besar di Jawa Timur itu kan semacam generalisasi ya.
Tetapi di dalam kenyataan ya kita mesti harus hati hati juga karena tidak semua daerah itu akan begitu.
Bahkan di daerah daerah yang konon kabarnya di tapal kuda dan lain sebagainya itu tidak selalu generalisasi itu akan begitu.
Sementara media di Jakarta menangkapnya Jawa Timur adalah NU, NU adalah Jawa Timur, tidak sesimplistis itu gitu.
Apa yang Anda harapkan dari orang Jakarta?
Bisanya ya seperti itu.
Suka membuat generalisasi karena itu yang paling mudah untuk diolah, digiring, digoreng.
Itu termasuk dosa saya berarti, Prof.
Orang Jakarta ya. Nah.
Oleh karena itu, sambil tetap mengingat yang general tadi itu, dinamika selama 5 tahun atau 10 tahun terakhir dalam NU itu juga harus dilihat.
Misalnya begini, kalau biasanya kan dikatakan bahwa secara kultural pemilih NU itu akan mengikuti apa yang dikatakan oleh para kiai misalnya.
Dalam kenyataan tidak sesederhana itu.
Tidak sesederhana itu.
Tidak ada yang seperti se straight forward itu.
Bahkan ada banyak kecenderungan.
Untuk memilih calon kepala desa yang didukung kiai saja sekarang tidak semudah seperti dulu.
Saya minta Prof Apalagi partai dan calon seperti itu.
Saya minta Prof Ikam nanti menjelaskan bagaimana sebenarnya evolusi peran kiai dan struktural secara kultural NU dalam kapitalisasi politik dari zaman ke zaman.
Mungkin bisa di highlight jadi supaya masyarakat dan pemirsa mengerti sebenarnya NU sekarang juga telah berevolusi secara organisasi, secara kultural dan secara politik.
Kita akan jawab itu di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Menarik sekali ketika kita bicara mengenai peran Nahdlatul Ulama yang begitu dianggap sangat besar sebenarnya.
Gitu. Jadi peran NU penting tapi tidak sebesar atau sepenting yang dibayangkan oleh masyarakat umum.
Tergantung isunya, Mas.
Dan tergantung siapa yang akan dipilih.
Nah, kalau kita bicara mengenai soal Ipul dan Khofifah dalam konteks NU, ya memang lebih mudah dijelaskan bahwa dua orang ini akan memecah suara NU yang seharusnya signifikan dalam Pilkada Jawa Timur.
Kan begitu saja.
Tapi kalau kemudian masalahnya lebih di spesifikkan bahwa apakah pemilih yang berbasis Nahdliyin itu pasti akan memilih Ipul dan Khofifah.
Ya kita ntar dulu.
Sebab faktanya dalam pilkada 2006 dan 2013 yang menang jadi gubernur siapa?
Kan Pak Karwo.
Tetapi Pak Karwo sebagai sosok yang maju sebagai calon gubernur.
Ipul hanya sebagai wakil gubernur.
Itu saja menjelaskan bahwa tesis yang terlalu mengeneralisir antara bahwa NU itu sangat menentukan itu ya harus ditinjau ulang.
Sebab secara mungkin Pak Sirajudin lebih tahu dari saya soal jumlah ya.
Tapi saya perkirakan katakanlah begini, pemilih Nahdlatul Ulama itu sekitar 70 sampai 75% di Jawa Timur.
Kan berarti masih ada sekitar 25%.
nah dari tujuh puluh lima persen itu kan dikira
Persen itu kan tidak semua akan ke PKB misalnya begitu.
Ya ada tadi dikatakan dengan saya kira bagus sekali.
Ada yang P3.
Ya kan, ada yang juga PDIP.
Ada yang ke Golkar.
Begitupun dengan orang.
Begitupun dengan calon dalam pilkada.
Orang orang yang dicalonkan partai itu kan juga memilih dari Nahdliyin misalnya.
Kalau kita bicara tipologi pemilih, Prof.
Kenapa kemudian NU menjadi sangat seksi di Jawa Timur?
Kalau kita bicara atau kita baca secara apa ya.
Kultur politik itu.
Banyak yang menganggap bahwa suara kiai atau suara pimpinan pondok pesantren adalah suara pesantrinya.
Berarti suara kiai adalah suara pemilihnya.
Memang seperti kondisi faktualnya seperti apa, Prof?
Karena Ipul sendiri sudah mengklaim didukung 4.444 kiai yang kemudian itu kalau diakumulasikan secara santri-santri.
Nanti Bu Khofifah lebih banyak lagi mengklaim.
Itu bisa langsung menang satu putaran.
Yang mendefinisikan kiai aja kan yang mana?
Ribu itu kiai yang pondok pesantrennya ukurannya berapa.
Kan susah kan, tapi klaim politik selalu harus begitu.
Malah aneh kalau Ipul tidak mengatakan seperti itu.
Tapi masalahnya kan kita harus melihat secara jernih ya.
Bahwa masyarakat Jawa Timur itu juga sama dengan masyarakat lain di Jakarta, di Jawa Barat, di mana mana.
Mereka juga mengalami perubahan perubahan.
Termasuk perubahan bagaimana melihat peran santri para kiai di dalam politik.
Kalau menurut saya sejak Orde Baru dan pasca Orde Baru.
Orang orang di seluruh Indonesia dan termasuk Jawa Timur itu mulai bisa memisahkan.
Kalau urusan agama mereka masih akan mengikuti apa kata kiai.
Tapi begitu mulai soal politik memilih siapa.
Mikir dulu, ada yang masih mengikuti kiai, ada yang enggak.
Ini dapat berapa kan begitu.
Dan evolusi itu terjadi gitu, Prof. Evolusi.
Faktanya kan Bu Hovifah itu jangan dianggap tidak didukung para kiai juga.
Kalau saya tidak salah itu Jombang itu sangat sangat dukung.
Nah, Saifullah didukung oleh Lirboyo dan Tapal Kuda.
Jadi nah kalau kiainya apa namanya memang begitu powerful, ya kenapa mereka kok bisa apa namanya pecah seperti itu?
Dan kemudian bisa ada yang menang, ada yang enggak.
Jadi memang kalau mau dipakai untuk apa secara stereotipikal itu memang paling mudah mengatakan bahwa apa kata kiai.
Itu adalah yang dilakukan santri.
Kalau untuk Jawa Timur ada daerah yang begitu ada.
Misalnya di daerah Madura.
Misalnya Rafuat yang mantan apa namanya Bupati Bangkalan.
Nah, mungkin daerah seperti Bangkalan dan di Madura atau mungkin di Tapal Kuda kayak Situbondo, mungkin tesis seperti itu masih bisa.
Tapi kalau misalnya di Mataraman tadi.
Di Tuban misalnya, walaupun juga itu daerah NU.
Itu mungkin akan beda lagi.
Oke, jadi tidak semua NU sebenarnya akan memilih orang yang kemudian diusung oleh PKB misalnya.
Atau Betul.
Karena Muhaymin Iskandar kan beberapa waktu terakhir khawatir sekali ketika Kofifa ingin maju.
Ayolah supaya suara NU solid gitu.
Kalau PKB kalau tidak ada NU ya hilang.
Kalau kata orang Madura, solid itu sulit.
Tipologi pemilih memang seperti itu?
Lebih volatile atau lebih dinamis sekarang ini?
NU itu dalam sejak tahun 70-an itu mengalami perbaikan di sektor pendidikan yang luar biasa.
Begitu juga di sektor sosial ekonomi yang lainnya.
Dan yang dimaksud dengan karisma kiai itu sering kali dipisahkan dari karisma, apa namanya, antara karisma keagamaan dengan karisma politik.
Zaman NU masih partai politik.
Mungkin lebih mudah kiai menyusun barisan.
Apa namanya, antar kiai dan santrinya untuk membela bendera NU.
Tapi ketika NU sudah keluar dari pertarungan politik formal dan dia mengklaim dirinya kembali ke hitam.
Lalu biasa mengatakan tidak di mana-mana tapi ada di mana.

Karisma politik kiai itu secara perlahan sudah lebih terdistribusi pada individu-individu.
Itu sejak muktamar yang kemudian akhirnya memutuskan untuk kembali.
Iya, sejak tahun 80-an gitu.
Zaman Gus Dur dan Kiai Sidik.
Saya kira begitu.
Dan itu artinya kiai sekarang sudah secara politik lebih otonom.
Dulu kan otonomi dari sisi keagamaan, karisma dan.
Apa namanya, legitimasi keagamaan ya sekarang dalam politik lebih otonom.
Oleh karena itu kalau kita cek juga ke pemilih saat ini.
Bukan karena pengaruh yang lain.
Pihak ketiga gitu ya.
Pihak yang lain.
Dan kalau kita breakdown siapa yang paling berpengaruh berpengaruh terhadap mereka dalam menentukan pilihan misalnya.
Kiai itu tidak nomor satu.
Seringkali ada kepala desa di situ di Jawa.
Itu kondisi terkini, apa perilaku pemilih di Jawa Timur ya?
Saat ini ada botoh juga di beberapa tempat.
Lalu baru ada RT, ada kiai gitu.
Mungkin Anda bisa jelaskan boto, banyak masyarakat yang belum tahu boto itu. Boto itu.
Itu tradisi di dalam politik Jawa Timur itu selalu ada penjudi-penjudi lokal.
Yang mensponsori tokoh tokoh yang maju di kepala desa.
Kalau di bola ada mafia bola seperti itu.
Dan itu juga cukup berpengaruh mengorganisir pemilih untuk tokoh yang mereka jago.
Jadi pengaruh pun sekarang sudah terdistribusi ya ke mana mana.
Untuk bagaimana untuk menentukan orang untuk memilih.
Saya sih bukan terdistribusi, Mas.
Itu hukum sosiologi aja bahwa apa namanya terjadi pemilahan peran dan fungsi.
Dalam masyarakat modern itu terjadi.
Jadi kalau zaman dulu kiai itu ya memberi obat, ya menjadi guru, ya mengawinkan orang, ya menjadi penasihat politik.
Kalah sama orang kiai.
Kalah sama orang ilmu politik dan lain.
Tapi meskipun memang sudah itu secara sosiologi kalau kata Prof Ikam sudah banyak berubah. Di
Pengaruhnya sudah terdistribusi ke mana mana.
Tapi toh NU masih menjadi kekuatan yang dianggap penting sekali untuk didekati.
Terutama untuk kasus Jawa Timur begitu Saifullah Yusuf kemudian maju mendeklarasikan pertama.
Semua yakin NU satu, kemudian ada NU yang lain.
Kemudian pasti langsung bilang NU pasti pecah.
Dan bagaimana kemudian jika memang ada NU NU.
Dan juga tidak tidak NU misalnya.
Ini bagaimana distribusi suara akan bisa kita petakan?
Dan seberapa penting wakil mempengaruhi pemilihan di Jawa Timur.
kita akan bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Oke, tadi kita sudah sedikit berbicara sebenarnya bagaimana sih kondisi faktual politik NU.
Kita memang sejak tahun 80-an Gus Dur dan Kiai Siddiq mengatakan bahwa NU harus kembali ke kita.
Tidak boleh berpolitik.
Masih sangat berpengaruh gitu di mana mana.
Dan dijadikan dan masih seperti gadis seksi ya Prof.
Ke mana mana pasti dilirik dan harus digandeng orang.
Tapi kalau kita bicara kondisi real terkini.
Ada beberapa calon yang digadang gadang, diusung usung, bahkan sudah mendeklarasikan diri.
Akan maju, ada yang malu-malu.
Ada yang sangat terbuka.
Ada yang sama sekali belum mau.
Tapi tergambar dalam survei survei berikut ini.
Boleh kita lihat beberapa survei terkini tentang Pilkada Jawa Timur.
Nanti saya akan minta analisanya Prof Hikam dan juga Bang Abbas.
Mungkin ada di belakang saya beberapa survei.
Ini sumber LKPI, survei terkini Bang Abbas dan juga Prof Ikam.
Ini indikator politik dulu.
Kita lihat survei berikutnya.
Beberapa survei yang kita capture juga.
Kalau angka angka seperti ini.
Ini memang angkanya atau memang orang orangnya kurang lebih seperti ini ya?
Ini yang LKPI.
Yang paling baru.
Agustus sampai 5 September.
Agak terkejut saya Lanyala.
Anda juga harus jelaskan siapa dia.
Apakah NU atau bukan NU atau
Dari kelompok mana?
Tri Risma hari ini, Kofifa dan Saifullah Yusuf.
Ya, kita mungkin harus melihat lagi bagaimana metodologinya.
Survei yang baru saja dirilis ini.
Dari nama-nama yang sudah ada ini.
Seberapa besar potensinya dan mereka menggunakan apa?
Dan apakah memang suara NU menjadi begitu penting untuk bisa mengakumulasikan suara?
Saya bisa komentar yang survei indikator.
Satunya lagi saya tidak tahu. Oke.
Dan di survei kita dan survei indikator tidak terlihat nama Lanyala.
Jadi saya tidak bisa komentar.
Tapi memang yang bisa kita lihat adalah.
Memang tokoh-tokoh yang paling kompetitif di Jawa Timur itu hanya tiga.
Pak Saifullah, Bu Hovifah, sama Bu Risma.
Lalu nama-nama setelahnya itu terlalu jauh.
Dibanding ketiga orang itu.
Jadi saya melihat bahwa kalaupun ada pertarungan di luar dua.
Yang tidak head to head mungkin kutubnya mungkin tiga itu.
Bu Hovifah, Pak Saiful, atau Bu Risma.
Kan ketiga itu ya.
Oke, kalau kita bicara basis partai politik misalnya.
Siapa saja yang akan mengusung orang orang ini?
Dari segi dinamika terkini gitu.
Kalau kita lihat pendukungannya kelihatannya Pak Saiful.
Karena sudah dideklarasi lebih duluan oleh PKB.
Maka kelihatan kecenderungan pemilih PKB sudah mulai bergeser ke Pak Saiful.
Tetapi pemilih Bu Hovifah memang masih beragam.
Dari.
Banyak sumber dukungannya.
Termasuk dari PKB juga ada yang mendukung Bu Hovifah.
Nah, lintas partai Bu Hovifah itu.
Mungkin itu bisa dimengerti karena belum ada kepastian.
Bu Hovifah maju dan diusung oleh partai mana.
Tapi kalau Bu Risma.
Nah, baru ada dukungan dari partai-partai yang lain juga.
Demokrat juga ada yang ingin Bu Risma.
Lalu dari PAN, dari itu juga ada yang ingin Bu Risma.
Tapi leadnya ada di PDIP.
Di PDIP ke Bu Risma.
Sementara Bu Hovifah itu masih campur.
Jadi proporsionalnya apa namanya masih tidak terlalu besar.
Tapi hampir dari semua partai ada di situ.
Di Bu Hovifah. Nah.
Latar belakangnya apakah Nadatul Ulama juga atau abangan atau apa?
Saya tidak tahu persis apakah punya kaitan.
Basisnya menurut Anda, prediksi Anda.
Di Jawa Timur ini terjadi santrinisasi abangan.
Secara sistematis itu dari tahun 70-an.
Orang-orang yang dulu pendukung PNI.
Apa dari mulai itu.
Pelan-pelan yang lapisan bawahnya.
Mulai belajar ngaji, mulai datang ke masjid dan ke pesantren.
Meskipun tetap teriak merdeka gitu kan.
Iya, secara sosiologis.
Memang ada saya kira ada pergeseran dari abangan ke santri.
Secara besar-besaran sejak tahun 70-an saya kira.
Nah, tetapi dari sisi orientasi ideologisnya.
Itu mereka masih tetap di PNI, di PDIP sebetulnya.
Begitu. Kayak di Blitar itu sekarang yang mengaku NU besar sekali gitu.
Tapi kan sebetulnya di situ Basis PDI Perjuangan.
Itu sebabnya macam Bu Risma itu juga kalau lihat dari penampilannya yang makin ke sini makin identik dengan kerudungnya.
Lalu makin fasih mengucapkan ungkapan-ungkapan keagamaan.
Saya kira juga punya appeal di kalangan NU juga.
Apakah NU yang dimaksud itu NU baru dari konversi abangan ke santri atau yang lama?
Saya kira memang punya appeal terbuka untuk kalangan masyarakat di bawah.
Tipologi baru, santri teknokrat gitu mungkin ya.
Tapi Prof Vikam, apa yang Anda baca dari paling tidak tiga nama yang dari survei SMRC?
Indikator politik yang punya kredibilitas ini kurang lebih akan menarik magnet partai-partai untuk bisa bergabung.
Dan bagaimana wakil juga untuk bisa merepresentasikan sisanya tadi?
Kalau Saifullah Yusuf sudah jelas ya.
Itu mereka yang berafiliasi.
Pkb.
Dan mungkin yang juga dari daerah daerah seperti Tapal Kuda akan ke sana.
Tapi sebentar lagi, sebentar dulu.
Saya kira survei yang ada ini masih terlalu early ya untuk dipakainya.
Jadi ini mungkin akan bisa akan dinamis juga.
sangat volatile ya pak
Nah, kemudian Khofifah.
Jadi ini sama saja dengan dua kali pilkada sebelumnya.
Kan selalu begitu kan.
Khofifah, Saiful Khofifah. Nah.
Justru yang menurut saya menarik itu suaranya Bu Risma.
Jadi kalau misalnya benar bahwa nanti apa namanya NU ini terpecah gara-gara Ipul dan siapa namanya Khofifah.
Bisa saja yang ketiga nanti akan beruntung.
Ya, dan itu mungkin akan dipersonifikasikan oleh Bu Risma.
Soalnya adalah apakah benar Bu Risma akan dicalonkan oleh PDIP.
Apakah dia calon nomor satu atau calon nomor dua.
Sebab baik Ipul maupun Khofifah itu akan sulit memperoleh tambahan.
Kalau dia calonnya sama-sama dari NU.
Mungkin akan beda kalau mereka mencalonkan orang seperti Pak Yoto.
Bupati Bojonegoro atau Pak Mas Fok dari Lamongan.
Atau Bu Risma.
Kalau Bu Risma saya kira akan sangat kuat.
Jadi akan sangat terbuka kelompok-kelompok lain non NU.
Nah, yang non NU juga itu. Nah.
Kalau kemudian isunya itu NU dan NU gitu kan.
Nanti pemilih yang the so called abangan.
Walaupun saya juga nggak terlalu yakin dengan kategori yang satu ini gitu kan.
Itu nanti juga akan mencari orang orang atau tokoh tokoh atau calon yang mungkin lebih cocok dengan mereka.
Termasuk yang walaupun backgroundnya NU kan.
Tapi lebih dekat secara ini.
Iya, seperti Bu Risma.
Bu Risma itu kan representing.
Bukan traditional NU.
Tapi Anda mau mengatakan dia bukan NU juga sulit.
Karena kategori NU itu juga tidak bisa begitu aja.
Orangnya mesti pakai sarung, belum tentu juga.
Apalagi zaman sekarang kan.
Gus Ipul kan mengklaim dirinya ketua IGGI.
Ikatan Gus.
Boleh ya, namanya juga.
Nah, oleh karena itu saya kira penting untuk kita tetap melihat dinamika ini.
Jadi justru dengan munculnya isu bahwa Nahdliyin pecah dan lain lain.
Mungkin calon ketiga ini yang justru akan menangguk keuntungan.
Tapi tetap saja bahwa syaratnya adalah mereka itu harus pluralis.
Oke, kita harus break dulu, Prof.
Yang penting adalah sekarang kan kalau kita bicara sekarang bagaimana berebut suara NU di Pilkada Jawa Timur.
Ini kan NU sudah ditobatkan tahun 86 ditahbiskan untuk kembali ke asal gitu ya. Tidak.
84 ya, Prof.
Itu kembali ke asal untuk tidak berpolitik gitu kan.
Nah, bagaimana kemudian secara struktural dan secara kultural NU tetap menjaga kitahnya ini untuk tidak berpolitik praktis.
Paling tidak bermain main untuk dukung mendukung secara jorok gitu, Prof.
Bagaimana kita akan jawabnya di segmen berikutnya.
Yang terakhir langsung Prof Hikam, bagaimana kemudian menjaga
Marwah NU ini.
Supaya tetap seperti yang dicita-citakan bahwa kembali ke kita tidak berpolitik praktis dan tetap menjaga marwah struktural maupun kultural NU itu tetap.
Ya Mas Budi sudah ngomong sendiri, kalau mau menjaga marwah kita.
Ya tadi itu, jangan berpolitik praktis bagi struktur mereka yang ada dalam struktur NU.
Jadi kayak TNI itu loh, politiknya NU itu adalah politik negara. Gitu kan?
Jadi bukan politik praktis ya untuk yang struktural.
Jadi misalnya ya fair berhubungan dengan PKB.
Dengan Golkar, dengan macam macam.
Bahwa PKB itu didirikan oleh para alim ulama yang ada di NU.
Iya, sebagai kenyataan historis.
Tetapi NU secara struktural harus bisa mengambil jarak.
Jadi politik NU, politik negara begitu.
Harusnya tetap dijaga ya, jangan mau tergoda.
Itu maka dia tidak usah ikut kampanye.
Tapi itu kan lebih mudah diomongkan, Mas, daripada dilaksanakan.
Faktualnya susah ya, Prof?
Kalau di Jawa Timur itu pesantren pesantren tertentu, kelompok blok blok tertentu.
Itu pasti sudah mempunyai apa namanya yang dituju untuk didukung.
Tadi saya katakan Saifullah Yusuf itu sangat kuat dari pesantren Lirboyo.
Dan pesantren apa namanya Tapal Kuda.
Mulai dari Pasuruan, Probolinggo, Situbondo, dan selanjutnya.
Nah, bagaimana Anda, mereka kan juga ada di struktural di PWNU, di PCNU.
Bagaimana Anda mau menyuruh mereka kemudian tidak berpolitik praktis?
Gampang mengatakan, tapi untuk melaksanakan itu memang takes time.
Tapi sebagai Nahdliyin warga NU kita boleh sama-sama.
Harus dong, iya.
Terus harus disuarakan yang begini ini.
Jadi jangan bosan bersuara ya Prof ya.
Terakhir Bang Abbas, apakah akan lebih volatile, dinamis, atau memang akan seperti ini kurang lebih sampai 2018 nanti?
Ya, saya kira akan lebih dinamis karena NU sebagai kategori budaya, saya kira mungkin bukan sebagai kategori organisasi.
tetap akan berkembang
Tetap akan.
Akan mewarnai politik Indonesia, khususnya di Jawa Timur.
Tetapi memang kita tidak bisa berharap bahwa misalnya pengelompokan kiai pada tokoh tertentu akan otomatis bisa membawa umatnya pada tokoh tertentu.
Pertama karena pemilih semakin ke sini semakin otonom.
Dan yang kedua, pengaruh kiai dengan sebagai tokoh agama itu berbeda.
Efeknya dengan pengaruh kiai sebagai pemain politik lokal.
Saya kira itu yang penting dimengerti.
Oleh karena itu dalam konteks Pilkada Jawa Timur ini masih belum terlihat betul konfigurasinya jika tokoh yang ketiganya belum muncul.
Kecuali misalnya keputusan di PDIP malam ini memutuskan untuk mengajukan wakil untuk salah satu dari Bu Hovifah atau Pak Gus Ipul menjadi wakilnya.
Nah, itu saya kira siapa pun yang didukung PDIP.
Punya peluang besar untuk memenangkan pilkada Jawa Timur.
Oke, itu kesimpulan dari tadi hampir satu jam kita bicara.
Terima kasih bapak-bapak.
Mudah-mudahan apa yang kita diskusikan termasuk tadi Prof Ikam ya.
Harapan kita untuk NU tidak berpolitik praktis, struktural maupun kultural juga tetap berlangsung.
Ya bolehlah fakta di lapangannya seperti apa, tapi kita sebagai warga Nahdliyin misalnya Prof Ikam ini harus terus menagih.
Jangan bosan untuk menagih itu.
terima kasih bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini